Maaf Tante, tapi kalau untuk yang itu jawaban Aida masih tetap sama kayak yang kemarin.
Aida nggak.
Dokter Panji itu Surya yang waktu itu kamu lihat fotonya di Tante?
Foto itu adalah.
Dia musuh Tante.
Tadi Om sempat ketemu orang dari masa lalu Om. Orang itu selalu aja membuat kesulitan dalam
Hidup Om. Tiba-tiba Om jadi ingat sesuatu yang paling menyakitkan dalam hidup. Bukan, Tante.
Maafin Aida ya, Tante. Lagi-lagi Aida terpaksa bohong sama Tante. Aida nggak mau kalau Tante
Sampai tahu Om Surya emang adalah orang yang ada di foto itu, Tante pasti marah.
Banget sama Om Surya. Aida nggak mau. Mungkin aja nama ayah angkat Panji cuma kebetulan.
Sama dengan nama mantan suamiku itu. Mungkin namanya hanya kebetulan sama aja ya.
Banyak kan yang namanya Surya di sini.
Tante sampai lupa, Tante tuh datang ke sini karena Tante kangen banget sama kamu.
Aida juga kangen banget sama Tante. Gimana kamu?
Keadaannya baik-baik aja. Duduk dulu sini, sayang. Alhamdulillah lebih baik, Tante. Tante gimana?
Tante sehat kan? Iya, alhamdulillah. Bapak juga sehat di rumah. Alhamdulillah. Ada.
Satu hal yang ingin Tante tanyakan lagi ke kamu.
Kamu jangan marah ya.
Kamu ternyata anak tante yang hilang.
Maaf Tante, tapi.
Tapi kalau untuk yang itu.
Jawaban Aida masih tetap sama kayak yang kemarin.
Ngebayangin kalau ternyata ibunya Aida itu bukan ibu kandungnya Aida.
Dan Aida juga udah anggap tante seperti ibunya Aida sendiri.
Asistennya Bu Laras juga kehilangan anaknya.
Tapi kenapa ibu ini beranggapan?
Kalau Aida adalah anaknya.
Maaf Bu, ada yang ingin bertemu dengan Ibu.
Katanya sangat penting, Bu.
Suruh dia masuk.
Selamat siang, Bu.
Pak Surya.
Gak apa-apa, Bu, saya berdiri aja.
Maaf kalau saya sudah ganggu waktunya Ibu.
Ada hal yang penting yang saya ingin bicarakan sama ibu.
Ada hal penting apa ya Pak sampai Bapak menemui saya?
Sebenarnya saya sedang mencari seseorang.
Dulu dia pernah bekerja di sini.
Dan beberapa kali saya melihat.
Dia ada di sekitar sini.
Nena bekerja di rumah sakit ibu, kan?
Jangan sebut nama Nena di depan saya.
Dia itu sudah tidak di rumah sakit saya lagi.
Dia itu sudah saya pecat.
Ya, sudah saya pecat.
Ini apanya Nena?
Kok sampai mencari-cari Nena?
Bapak kan bapaknya Dokter Panji.
Atau barangkali ada apa-apa dengan dokter Panji?
Enggak, Bu. Kami nggak ada hubungan apa-apa.
Hanya saja mukanya familiar buat saya.
Saya pikir dia itu teman lama saya.
Terima kasih untuk waktunya.
Aneh sekali sikap Pak Surya.
Ada apa dia mencari-cari Nena?
Ngapain aku mikirin dia lagi?
Dengar namanya aja sudah bikin aku pusing.
Pokoknya besok jadi ya, fix ya.
Kuburan Nafa akan dibongkar.
Saya minta harus berjalan lancar semuanya dan nggak ada halangan sedikit pun.
Karena saya sudah mempunyai bukti yang bisa membedakan apakah itu jasad Nafa atau Indira.
Oke, baik, terima kasih.
Jadi makam itu akan dibongkar besok.
Jangan-jangan petunjuk yang tadi dimaksud Riza adalah.
Nih, gigi bungsu kamu sudah berhasil saya cabut.
Makasih ya, Dok.
Gigi bungsuku yang udah dicabut itu pasti bisa.
Buktikan kalau jenazah itu bukan aku.
Aduh, aku harus gimana sekarang?
Tante makasih ya, Tante udah datang ke sini.
Tante sering-sering main dong untuk nengokin Aida lagi.
Sayang, kamu tolong jaga diri baik-baik ya.
Dokter Panji, saya mohon tolong jaga Aida.
Aida.
Tanpa sengaja saya mendengar pembicaraan kamu sama asistennya Bu Laras itu.
Apa benar kamu sudah menganggap dia seperti almarhumah ibu kandung kamu sendiri?
Kebetulan nasib kita berdua hampir sama, dokter.
Ibu saya udah meninggal dan Tante Nena juga kehilangan anaknya.
Jadi nama ibu itu Nena.
Selama ini aku cuma tahu dia asisten Ibu Laras.
Aku baru tahu kalau namanya Nena.
Dan Nena itu.
Pak, Panji, Papa manggil nama Nena tadi, Pak.
Nena itu siapa, Pa?
Siapa Nena itu, Pak?